Permisi, Bu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Pak Ustadz.
Mungkin benar juga ya apa yang dikatakan Pak Ustadz.
Kalau Pak Pandu itu memang orang pintar.
Terus kenapa hidupnya biasa saja?
Aku mau melamar kamu.
Tapi aku belum.
Kepikiran ke arah sana.
Lebih baik kita berteman aja ya, Mas.
Apa karena aku orang desa?
Mas Pandu jangan salah paham dulu.
Saya hanya ingin melanjutkan sekolah.
Saya belum siap.
Eh, Nita, Mas Pandu.
Dita mau berangkat sekolah ya?
Kebetulan Mas juga lewat situ.
Mas Pandu maaf ya.
Saya pergi duluan.
Akhirnya, rasa sakit hatiku bisa terbalaskan.
Kalau Bapak tidak mau mengikuti ritual yang disarankan Pak Pandu,
Sudah berulang kali Bapak katakan.
Kita jangan percaya sama perkataan dukun, Bu.

Pandu itu bukan dukun, Pak.
Dia itu orang pandai.
Biasanya semua yang dia katakan itu.
Pasti benar, Pak.
Soalnya Pak Pandu itu punya keris.
Apa yang ibu lakukan itu dosa besar, Bu.
Ibu telah musyrik.
Sampai kapan pun Bapak tidak mau menuruti.
Kata-kata Pak Pandu.
Berarti Pak Pandulah yang menuduh Bu Nita.
Mengguna-gunai warung ini.
Memang sudah jelas.
Bu Nita itu punya niat jahat sama kita, Pak.
Kalau Bapak tidak mau mengikuti sarannya Pak Pandu,
Warung kita itu bisa bangkrut, Pak.
Biar Bapak sendiri yang bertemu dengan Pak Pandu.
Agar tidak mengajari kesesatan terus.
Dasar keras.
Kalau sampai ada apa-apa.
Jangan nyesel kamu.
Ibu harus segera panggil si Rudi menemui aku.
Karena dia harus tahu.
Si Rina sakit karena diteluh oleh laki-laki yang memang menyukai dia.
Itu sebabnya kenapa si Rudi urung menikah dengan Rina.
Karena ada kekuatan jahat yang sudah merasuk dalam tubuh Rina.
Bapak itu jangan sembarangan menuduh.
Kalau Rina itu dikirim teluh.
Bapak tahu nggak sih?
Ria itu mengalami depresi berat karena pernikahannya itu batal dengan Rudy.
Yang jelas si Rina itu memang dibikin orang.
Dan dukun yang bikinnya cukup tangguh.
Rina harus diruat.
Aku akan mengajak Rina untuk melakukan ritual potong ayam di hutan.
Bapak itu kok aneh sih, Pak.
Bukannya mengajari anaknya beribadah.
Malah menyesatkan anaknya sih?
Tidak ada satupun yang aku lakukan.
Banyak sekali orang yang berhasil karena aku tolong.
Seharusnya sampean itu berterima kasih kepadaku.
Bukan malah menuduhku berbuat yang sesat.
Percaya sama keris itu namanya musyrik, Pak.
Semestinya Pak Pandu tidak mengajak orang untuk berbuat kemusyrikan.
Sampean boleh tidak percaya dengan kerisku.
Tapi dari keris Karangkobar.
Aku bisa melihat apa yang akan terjadi.
Dan menurut keris Karangkobar.
Dan seluruh warga di desa ini.
Bila tidak melakukan ritual potong ayam hitam.
Yang saya takuti hanya Allah, Pak.
Allah yang melindungi dan memberi keselamatan manusia.
Tapi kenyataannya aku sering dibantu oleh Karang Kobar.
Banyak warga desa sini yang aku tolong berkat kemampuan keris Karangkobar itu.

Aku mendapatkan wangsit dari keris Kalangkobar.
Kalau di kampung ini.
Akan ada bencana yang besar.
Hanya Allah yang tahu, Pak Pandu.
Terserah sampean kalau tidak percaya.
Yang penting aku sudah peringatkan sampean.
Aku tidak punya banyak waktu.
Untuk meladeni orang yang sok pintar.
Baik, Pak Manu.
Saya peringatkan Pak Pandu.
Untuk tidak mempengaruhi istri
Saya berbuat kemusyrikan.
Insya Allah usaha Bu Titi jadi berkah.
Kalau ada kelebihan rezeki, sedekah buat anak yatim.
Tapi warung saya ini ada yang mengirimi guna-guna, Pak Ustadz.
Kata siapa kena guna-guna?
Ya, kata orang pandai, Pak Ustadz.
Kalau Bu Titi mau terhindar dari guna-guna.
Perbanyak sholat tahajud, perbanyak zikir.
Jangan lupa baca Al-Quran.
Insya Allah, Bu Titi akan terhindar dari guna-guna.
Permisi, Bu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Pak Ustadz.
Mungkin benar juga ya apa yang dikatakan Pak Ustadz.
Kalau Pak Pandu itu memang orang pintar.
Terus kenapa hidupnya biasa saja?
Kalau aku lihat, menurut keris Kalangkobar,
Masih ada hambatan buat Pak Luki untuk naik jabatannya.
Hambatan apa lagi, Pak Pandu? Kan semua syaratnya sudah saya penuhi.
Ya, tapi masih ada syarat lain yang harus Pak Luki penuhi.
Syarat apa itu, Pak Pandu?
Pak Luki harus mencari ayam jantan.
Atau ayam hitam yang nanti darahnya dijadikan sesaji untuk keris Kalangkobar.
Iya, tapi di mana saya harus cari ayam itu, Pak Pandu?
Gak enak, Pak, bicara di sini. Lebih baik kita bicara di dalam.
Ayam itu memang jenis ayam langka. Susah dicarinya, Pak Luki, susah.
Tapi kalau memang Pak Luki tidak sanggup mencarinya, biar aku yang mencarinya.
Tapi ya itu dia, Pak. Harga ayam itu memang agak mahal.
Aduh, mahal juga ya Pak Pandu harganya.
Oke, Pak Pandu. Kalau misalnya saya beli ayam itu, apa saya pasti naik jabatan, Pak?
Kalau semua persyaratan terpenuhi, maka Pak Luki jabatannya akan.
Oke, Pak Pandu. Saya akan usahakan.
Pokoknya nggak bisa kalau sampai Bapak kasih syarat itu lagi ke Pak Pandu.
Kemarin dia bilang secepatnya Bapak akan naik jabatan. Tapi mana buktinya?
Sampai sekarang Bapak belum naik jabatan juga.
Bu, kita memang harus mengikuti semua saran dari Pak Pandu.
Karena memang Pak Pandu yang mengerti soal-soal gaib.
Pak, kemarin ibu berobat sakit kepala sama Pak Pandu berkali-kali nggak sembuh-sembuh juga.
Tapi setelah ibu ke dokter, baru sembuh.
Ya, terus sekarang Bapak mesti gimana lagi, Bu?
Bapak sudah terlanjur mengeluarkan uang banyak.
Pak Pandu itu sudah mempengaruhi warga untuk berbuat kemusyrikan, Pak Ustadz.
Bahkan beberapa warga sudah mulai mengikutinya.
Kita memang harus menyadarkan Pak Pandu, Pak Somad. Tapi pelan-pelan.
Iya, tapi perkataan Pak Pandu itu sering mengadu domba warga, Pak Ustadz.
Saya mengerti, Pak Somad. Keimanan warga di sini memang masih sangat lemah.
Makanya kita harus mengajak kepada seluruh warga untuk mengaji lebih dalam lagi.
Iya, Pak Ustadz. Istri saya sendiri sekarang juga malas mengaji.
Iya, dipengaruhi Pak Pandu, Pak Ustadz.
Saya sudah memberikan pemahaman kepada istri Bapak.
Mudah-mudahan saja beliau kembali lagi beribadah dengan benar.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Pak, sudahlah Pak. Lebih baik Bapak itu buang keris Kalangkobar Bapak dan semua keris-keris Bapak lainnya.
Itu cuma buat malapetaka.
Eh, kamu tahu keris Kalangkobar itu harganya ratusan juta.
Kemarin aja udah ada yang mau beli 200 juta tapi aku nggak kasih.
Semua kerisku tuh bernilai tinggi.
Yang jelas, keris Kalangkobar adalah keris Linuwih yang berkemampuan dan berkekuatan sangat ampuh.
Keris itu yang melindungi kita.
Pak, Bapak salah. Keris itu tidak pernah melindungi kita. Malah justru membuat Rina sakit.
Yang bikin Dina sakit itu bukan kerisku, tapi guna-guna orang.
Pak, Rina itu tidak diguna-guna orang. Tapi Rina itu stres dalam keadaan rumah ini, Pak.
Stres dalam dirinya sendiri.
Itu karena kamu yang tidak mau membantuku mengurus keris Kalangkobar milikku.
Pak, kalau Bapak terus memuja, memuja, dan memuja.